Antrian pembelian tiket final Piala AFF di markas Kostrad tidak terkendali.
Para supporter saling dorong untuk bisa mendapatkan tiket pertama.
Penjagaan oleh anggota TNI di markas Kostrad tidak dapat membendung para pemburu tiket pertandingan final Piala AFF.
Mengantri ini dan menunggu sejak Senin malam di luar markas Kostrad saling dorong begitu gerbang dibuka.
Petugas kewalahan saat pembeli tiket merangsek masuk ke markas Kostrad.
Meski beberapa orang perlu pertolongan medis akibat berdesak-desakan, situasi masih bisa dikendalikan.
Mundur semuanya. Mundur semuanya. Mundur.
Tadi saya duduk di depan, itu didorong masuk got. Itu kan paling depan got.
Di masuk got, diinjek-injek sama orang di belakang saya.
Udah pala apa aja, udah mungkin orang udah nggak peduli.
Agar kericuhan tidak bertambah parah, gerbang markas Kostrad langsung ditutup kembali.
Sehingga sebagian pengantri tiket masih tertahan di luar gerbang.
Mereka yang belum bisa masuk pun kecewa karena telah berjam-jam menunggu dan datang dari jauh.
Untuk meredam emosi massa yang tidak bisa masuk,
Yang sekaligus ketua PSSI.
Menyatakan akan mendirikan 4 layar lebar untuk menonton bersama di luar Stadion Pakansari.
Hal itu karena jumlah tempat duduk di stadion tidak mencukupi untuk menampung seluruh penonton yang diperkirakan.
Mencapai lebih dari 100.000 orang.
Final AFF Cup leg pertama antara Indonesia melawan Thailand.
Akan digelar pada 14 Desember nanti di Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Saya tahu kalian ingin menunjukkan Garuda di dada kita.
Tapi kapasitas lapangan tidak memungkinkan untuk itu.
Untuk begini, saya siasatin, saya bikin itu layar lebar di lapangan sana, ada 4 layar lebar.
Bakso saya siapkan di situ 30 gerobak.